Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempatan kepada saya.
Untuk kembali memeluk, membelai, dan memandikan anak saya.
Sesuai syariat Islam.
Juga mengazankan dengan sempurna di telinganya.
Persis seperti saat Eri lahir.
Dan Masya Allah, walau sudah lewat 14 hari,
Jasadnya masih utuh lengkap, tidak kurang satu apa pun.
Wajah rapih menengok ke kanan.
Dan saya bersaksi.
Jasad Eril wangi seperti wangi daun eukaliptus.
Sungguh mukjizat kecil yang sangat kami syukuri.
Maha besar Allah atas izinmu selama 14 hari.
Sungai Are benar-benar melindungi.
Dan mensucikan jasadnya dari mara bahaya.
Saatnya kamu pulang ke tanah air.
Untuk menghaturkan terima kasih.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengungkap.
Yang ditemukan di bendungan Engelhard, Swiss.
Ia berucap syukur karena akhirnya dipertemukan.
Meski kondisinya sudah tak bernyawa.
Dalam tulisan di akun Instagram Ridwan Kamil hari ini,
Ia mengungkapkan kondisi jenazah Eril.
Yang masih utuh.
Meski sudah 2 pekan berada di dalam air.
Tak lupa Ridwan Kamil menutup.
Unggahannya dengan mengajak Eril mengucapkan terima kasih.
Kepada jutaan masyarakat.
Yang telah mendoakannya.
Rasa syukur juga dihaturkan.
Oleh Ibunda Eril, Atalia Praratya.
Istri Gubernur Jawa Barat Ridwan ini bersyukur.
Jenazah Ananda Emil Khan Mumtaz ditemukan.
Atalia mengatakan jenazah Eril ditemukan.
Dalam kondisi utuh dan tersenyum.
Ia juga mengungkapkan.
Rasa khawatir dan gundah yang dirasakannya selama ini.
Usai jenazah Eril ditemukan.
Di mana keresahannya kini?
Telah berubah menjadi syukur.
Atalia juga menyaksikan langsung.
Bersama Ridwan Kamil.
Yang berada di Bern.
Momen Natalia yang tersambung lewat panggilan video.
Berjalan dengan keharuan.
Ibunda dari Ridwan Kamil dan Atalia.
Duduk di samping kanan dan kiri Atalia.
Di layar ponsel Atalia.
Atalia membagikan unggahan tentang Eril dengan judul
Eril dan kecintaannya.
Pada air yang mengantarkannya pulang.
Video kompilasi tersebut memperlihatkan.
Berbagai aktivitas Eril yang berkaitan dengan air.
Seperti saat berada di sebuah air terjun.
Dan melakukan olahraga air.
Eril ditemukan pihak kepolisian Swiss.
Di Bendungan Engel Headburn pada Rabu 8 Juni 2020.
Dijadwalkan tiba di tanah air.
Untuk dimakamkan pada hari Minggu 12 Juni 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.